Tim Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek atau BPTJ.
Akan terus melakukan sidak menjelang musim mudik.
Dan sebelumnya Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Telah lakukan inspeksi keselamatan angkutan umum di 10 terminal di Jabodetabek.
Dan mereka menemukan banyak kerusakan cukup parah pada bus antar kota antar provinsi.
Ya, dan kita akan simak laporan koresponden CNN Indonesia.
Silvano Hajid dari Terminal Kampung Rambutan.
Selamat pagi Vano, bagaimana kondisi angkutan untuk Lebaran nanti?
Pagi, Lady dan Alfian.
Sementara ini merupakan kabar yang baik bagi para pemudik ke tujuan Jawa Tengah.
Jawa Timur maupun Jawa Barat yang melalui Kampung Rambutan.
Kita bisa katakan sekitar 5% pemudik dari Jakarta.
Totalnya sekitar 3 jutaan pemudik total, 5% dari itu mudik melalui Kampung Rambutan.
Berarti jika kita lihat kesiapan dari kendaraan-kendaraan atau kendaraan umum.
Atau bus yang akan melalui jalur-jalur mudik.
Melalui Kampung Rambutan ini juga harus diperhatikan.
Yang pertama tentang kesiapan kendaraan umum ini.
Yang kita lihat melalui sidak yang dilakukan.
Sudah dari kemarin ini ada ditemukan beberapa pelanggaran.
Yang pertama dengan memuat kendaraan roda 2 ke dalam bus.
Yang kedua adalah tentang keadaan ban dan juga mesin yang tidak mumpuni untuk jalan jarak jauh.
Terutama dalam hal ini adalah pihak.
Terkait juga sudah diberikan teguran untuk memperbaikinya jelang masa mudik.
2 minggu lagi, tinggal 2 minggu lagi untuk agar kendaraan yang nantinya disiapkan.
Dalam keadaan prima dan siap melayani para pemudik dari Jakarta menuju kota-kota tujuan.
Ya, Vano, selain pemeriksaan kondisi kendaraan,
Lalu bagaimana dengan pemeriksaan terhadap para pengemudi dan juga pelayan yang ada di kendaraan umum tersebut?
Biasanya kan akan dilakukan pemeriksaan narkoba dan sebagainya.
Apakah itu juga termasuk diperiksa dalam menjelang angkutan Lebaran kali ini?
Untuk kemarin belum diperiksa, baru kendaraannya saja yang diperiksa.
Tetapi nanti dalam rangkaian menuju mudik 2 minggu lagi.
Kalau hitungannya sekarang akan ada pemeriksaan di tempat.
Termasuk pemeriksaan kondisi dari keadaan pengendara atau supir dari bus ini.
Dan juga para kenek misalnya atau supir cadangan yang nantinya akan disiapkan.
Untuk melakukan perjalanan jauh dari Jakarta menuju Jawa Barat paling dekat.
Dan paling jauh dari Jawa Timur melalui Kampung Rambutan ini.
Tentu pasti ada dan akan bertahap nantinya, apalagi mendekati jelang Hari Raya Idul Fitri.
Nanti misal H-7 nantinya akan banyak sekali pemeriksaan-pemeriksaan yang dilakukan oleh pihak terkait.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Silvano Haji.